Iktikaf atau berdiam diri di masjid untuk beribadah pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan.
Merupakan ibadah yang sangat dianjurkan oleh Rasulullah SAW.
Saat iktikaf, umat muslim bisa melakukan ibadah seperti salat, berzikir, membaca Al-Quran, berdoa, atau ibadah lainnya yang disyariatkan.
Namun di Masjid Ibadur Rahman yang terletak di Pondok Pesantren Al-Azifi,
Kecamatan Rancabungur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Para peserta iktikaf mendapat pelayanan terapi Al-Fasdu.
Serta konsultasi kesehatan ala Rasulullah alias Thibun Nabawi secara gratis.
Di masjid ini, para jemaah mendapat edukasi terkait kesehatan klasik yang dilakukan Nabi Muhammad di zaman dahulu.
Yang masih bisa diterapkan hingga saat ini.
Salah satu terapi yang dilakukan adalah Al-Fasdu.
Praktisi Tibun Nabawi lulusan sekolah Darul Hadis Yaman Ustaz Abdurrahman Dhani menyatakan,
Terapi Al-Fasdu yang mirip bekam memiliki banyak manfaat.
Seperti membersihkan darah kotor.
Menyehatkan jantung hingga mencegah penyakit stroke.
Terapi Fasdu mudah dilakukan karena bisa dilakukan di mana saja.
Dengan peralatan hanya berupa jarum infus dan beberapa alat pendukung lain.
dengan puasa juga encer ditambahi fasdu lebih encer
Nutrisi lebih sampai ke seluruh organ, ke otak, ke mata.
Dan subhanallah, oksigen juga lebih maksimal disebarkan ke seluruh tubuh.
Perbedaan terapi Al-Fasdu dengan bekam adalah Al-Fasdu mengeluarkan sumbatan dan racun dalam tubuh.
Melalui pembuluh darah besar atau vena.
Sementara bekam mengeluarkan racun tubuh melalui pembuluh darah kecil atau kapiler.
Salah satu jemaah iktikaf,
Mansyur Batubara mengaku merasakan manfaat terapi Al-Fasdu saat iktikaf.
Karena sering begadang di masjid.
Usai diterapi, ia merasakan tubuhnya lebih bugar.
Sekarang alhamdulillah setelah di Fasdu tadi sekitar pukul 11 ya, 11, 11 12 gitulah.
Nah, Anda sempat istirahat.
Istirahat 1,5 jam. Sekarang alhamdulillah segar dan.
Mansyur menambahkan selain diterapi Al-Fasdu,
Ia dan jemaah lain juga bisa mendapat nasihat.
Pola hidup sehat saat berpuasa dari praktisi kesehatan klasik yang hadir di masjid.
Raka Saipul, Bogor, Jawa Barat.